Dan Fahri juga mengatakan bahwa ia akan melawan apa pun yang sudah diambil sikap oleh DPP PKS.
Seperti halnya ia telah mengajukan gugatan.
Kemudian juga ia menyatakan bahwa tidak akan berpindah haluan.
Tidak akan pindah partai mana pun karena ia menyatakan.
Ia merupakan salah satu pendiri dari Partai Keadilan Sejahtera.
Apakah Fadlizon selaku Partai Gerindra siap menerima Fahri?
Untuk masuk bergabung kepada Partai Gerindra.
Tadi Fadlizon mengatakan itu urusan internal dari Partai Keadilan Sejahtera.
Tapi tadi Fahri Hamzah tidak menampik bahwa ia sudah mendapatkan tawaran dari partai mana pun.
Yang sudah ingin mengajak Fahri untuk bergabung ke dalam partainya.
Tapi Fahri menyatakan bahwa sejauh ini belum ada sikap untuk pindah haluan ke partai mana pun.
Dan ia masih fokus kepada gugatan.
Karena jika kita ingat bahwa pada
Maret 2013 lalu, Lili Wahid dan juga Gus Coy dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Pernah mengajukan gugatan karena dipecat dari Partai Kebangkitan Bangsa.
Dan langkah dari kedua orang itulah yang ditiru atau diambil oleh Fahri Hamzah.
Karena gugatan adalah proses satu-satunya yang akan ditempuh oleh Fahri Hamzah.